Yang jelas kita tidak perlu panik ya, yang pasti kita memang harus waspada.
Karena sebenarnya kalau virus corona ini memang cukup bikin was-was juga kan memang belakangan ini.
Karena memang penularannya ini lewat udara, kemudian lewat apa ya yang apa Dan bersinggungan langsung.
Langsung Gitu. dengan orang-orangnya. Nah, untuk itu memang untuk salah satu pencegahannya memang dianjurkan untuk memakai masker untuk mengurangi resiko penularan virus corona ini.
Betul, jadi bagaimana cara memilih dan juga memakai masker yang benar?
Kami beritahu ya di One Minute Tips kali ini.
Iya, ini dia nih yang paling pertama adalah Anda nampaknya harus memilih kira-kira masker apa yang bisa Anda gunakan untuk kegiatan sehari-hari.
Nah, kalau dari Centers for Disease Control and Prevention yang paling diutamakan adalah yang ini nih.
Pemirsa nih yang masker N95.
Biasanya sih ini digunakan untuk wilayah-wilayah kabut asap juga kan.
Tapi tentu saja ini nampaknya tidak bisa digunakan untuk kegiatan sehari-hari banget.
Ataupun yang memang tidak bersinggungan langsung dengan orang-orang berpenyakit itu.
Biasanya kan yang digunakan untuk pekerja medis di rumah sakit gitu ya.
Atau mereka yang memang berada di
Tumbuhan. Disarankan menggunakan ini.
Apalagi untuk Anda yang punya asma juga nggak boleh sebetulnya pakai yang seperti ini.
Karena memang sangat-sangat bisa memfilter area udara yang masuk ataupun kita hirup.
Nah, mungkin aja lebih baik untuk kita yang memang menggunakan sehari-hari ini aja nih yang
Masker bedah.
Memang sehari-hari kita gunakan masker bedah ini ya gitu.
Dan memang kalau dilihat ini kebanyakan yang sering kita gunakan sehari-hari ya.
Yang banyak dijual di sejumlah apotek dan juga tempat toko-toko obat.
Tapi cara penggunaannya juga kita harus yang benar sebenarnya.
Suka salah, sering kali suka salah ya.
Di mana yang hijau ini atau yang berwarna ini sebaiknya itu kita gunakan di bagian luar.
Kenapa di luar?
Karena biasanya yang berwarna ini yang waterproof.
Jadi dia tahan air.
Sementara yang putih ini dia bisa menyerap cairan.
Sehingga kalau kita batuk, bersin dan sebagainya, cairan akan langsung masuk ke dalam ini.
Jadi ketika kita menggunakan ini batuk.
Cairannya sudah di sini.
Dan yang jelas jangan digunakan berkali-kali.
Kayak, aduh masih bersih, oke kita simpan buat besok.
Jangan banget.
Jangan, karena bisa jadi ketika kita batuk itu kuman-kuman tuh kumpul di sini semua.
Kalau besok kita pakai, bisa jadi ketika kita sudah akan sembuh, kita pakai ini lagi, kuman-kumannya masuk lagi.
Jadi sakit lagi.
jadi sakit lagi
Atau mungkin jadi beneran sakit ya, padahal baru bersin-bersin aja.
Nah, cara pakainya gimana?
Sebelum kita pakai masker, pastikan tangan kita bersih dulu.
Bisa mencuci, yang paling benar sih mencuci dulu di air mengalir dengan sabun.
Nah, atau enggak kalau misalnya lagi perjalanan udah pakai aja hand sterilizer loh ya.
Bukan sanitizer ya?
Bukan sanitizer yang warna-warni ataupun yang wangi-wangi itu.
Nih, silakan Alfian.
Ini tinggal dikeringin aja, nggak perlu di usap pakai tisu gitu.
Kadang-kadang kan karena emang bentuknya basah, ini kan alkohol.
Jadi langsung cepat kering ya?
Langsung cepat kering.
Tapi emang rasanya beda ya kalau sterilizer sama sanitizer ya.
Sanitizer tuh ya gel, kemudian diusap-usap.
Kalau sterilizer ataupun yang seperti ini ya bentuknya tinggal disemprot aja.
Nah, terus cara pakainya Anda jangan ambil bagian tengahnya atau yang memang menutupi area mulut dan juga hidung.
Karena ini bisa apa kuman-kumannya masuk ke sini dong.
Terus kalau yang seperti ini tinggal dikaitkan aja ya kan.
Tinggal dikaitkan di kuping kiri dan juga kanan.
Dan pastikan juga ya Dan bahwa bagian yang ada keras-kerasnya ini.
Itu adalah bagian yang atas.

Iya, sering kali kita berantem loh gara-gara ini.
Ini jadi agak berembun kalau saya pakai ini ya.
Jadi saya copot dulu kacamatanya.
Jadi yang bagian yang keras ini kita paskan dulu dengan kontur hidung.
Biar supaya ini kencang.
Dan jangan lupa bagian bawahnya juga ditarik.
Nah, ini caranya yang benar.
Nah, kalau misalnya buka ya udah tinggal dibuka aja.
Gitu ya kan.
Jadi masalah. Nah, kalau yang N95 ini juga kita harus tahu deh.
Ini kan bentuknya seperti ini nih.
Ini saya ambil satu ya.
Ini juga lebih baik jangan ambil bagian tengahnya ya.
Ambil bagian karetnya ini aja.
Kalau misalnya Anda mau mengeluarkan dari kemasannya.
Terus ini kan juga sama nih, ada bagian atasnya itu juga untuk bagian hidungnya.
Ya udah tinggal Anda kaitkan aja di belakang karetnya gitu loh.
Coba Alvin kalau rambut.
Nanti susah hairdo-nya lagi ya.
Atau kacamatanya mau dibuka?
Nah, ini nih tuh dia.
Cara pakainya sama aja kayak yang tadi, tinggal dikaitkan ke belakang.
Jadi kalau misalnya menghirup itu tuh ininya ikut masuk ke dalam gitu.
Kalau misalnya sambil menghirup udara gitu.
Memang kalau dibilang ini sebenarnya lebih apa ya?
Meng-cover, lebih pekat gitu ya.
Tapi ya memang agak agak praktis juga sih digunakan.
Karena memang apa ya, kalau ini kan jauh lebih praktis penggunaannya.
Iya, dan ini harganya juga jauh lebih mahal dibandingkan masker bedah yang ini.
Karena memang ya itu tadi untuk daerah-daerah khusus.
Tidak disarankan untuk anak-anak dan untuk mereka yang punya jambang kumis ya.
Karena ini harus benar-benar mengcover area hidung dan juga
Iya, gitu deh.
Ini udah ya tadi ya.
Untuk warna hijau dan juga warna putih tadi juga udah disampaikan sama Alfian.
Sekali lagi, bagian hijau ini adalah bagian waterproof. Waterproof.
Di bagian depan loh ya.
Ini harus digarisbawahi.
Ini juga bikin debat-debat juga.
Terus yang bagian belakang warna putih ini untuk menutupi area kita.
Supaya tidak apa namanya, keluar keluar.
Ketika kita bersin, batuk, itu air ludahnya atau apanya itu terserap oleh kain yang ada di dalam masker ini.
Gampang banget lah ya.
Untuk Anda pemirsa, jadi sudah mendapatkan poin-poin yang cukup jelas dan pasti tidak pakai hoax-hoax lain sebagainya dari kita.
Karena itu tadi yang menyebarkan kalau misalnya sakit pakainya bagian ini gitu.
Bagian belakang yang warna hijau, tapi ternyata semuanya sama aja.
Memang belakangan ini penjualan masker ini lagi naik daun ya gitu.
Bukan agak mulai susah untuk menemukan penjualan masker di Jakarta beberapa waktu terakhir.
Ya, mencegah lebih baik daripada mengobati ya. Boleh aja Anda gunakan untuk kegiatan di luar ruangan. Nah,
Sekali pakai lah.
Aduh, jangan pelit-pelit lah demi kesehatan pribadi.